Loh, loh, loh.
Ngelawan buaya.
Aku juga tidak tahu belum.
Waktu itu rasanya aku hampir mau mati, Blong.
Tiba-tiba muncul keberanian untuk menyelamatkan diri.
Setelah itu aku tidak ingat.
Tahu-tahu buayanya sudah mati.
Aku sudah jatuh cinta pertama kali melihat bayi ini, Kang Mas.
Mungkin ini jawaban atas doa-doa kita selama ini, Kang Mas.
Bukankah selama ini kita selalu mendambakan seorang anak?
Rawatlah bayi ini seperti anak kita sendiri.
Kang Mas beri nama.
Kirana.
Iya, aku tahu kok. Cakep kan?
Ada belum? Cantik. Ojo ojo ojo. Anaknya.
Juragan berat. Ya udah.
Di sana ya. Wis.

Adalah.
Boya, boya.

Kakang.
Cepetan.
Cepetan.
Aku.
Aku
Aku.
Aku
ojojojo anaknya juragan berat
Aku
Aku
Tuh kayaknya.
Kenapa Jaka Tingkir bisa sakti dan melawan?
Loh, loh, loh.
Melawan buaya?
Aku juga tidak tahu belum.
Waktu itu rasanya aku hampir mau mati, Blong.
Waduh, tiba-tiba muncul keberanian untuk menyelamatkan diri.
Setelah itu aku tidak ingat.
Tahu-tahu buayanya sudah mati.
Kok bisa ya?
Kowe aneh, Jaka.
Kamu tuh yang aneh.
Aku sih tampan.
Seperti Sunan Kalijogo.
Mimpimu ketemu karo Sunan Kalijaga itu durung.
Wes bilang kowe mirip karo Sunan Kalijaga.
Eh, kowe ku mirip karo piaraanmu si Gembus.
Kamu tuh yang lebih mirip gembus.
Sekarang mau masuk rumah aja ketakutan.
Mengendap-endap seperti maling.
Dasar anak aneh.
Siapa yang bilang aku aneh?
Kamu bisa dengar suaraku?
Kamu bisa bicara?
Mana mungkin aku bisa bicara dengan kambing.
Aku sudah tidak waras.
Ternyata aku masih waras.
Memangnya siapa yang tidak waras?
Ternyata aku tidak mimpi.
Aku bisa mendengar Gembus bicara.
Sama gembus, Biung.
Kamu ada-ada aja.
Aku mau lewat. Lain kali.
Jadi benar, aku bisa mendengar suara binatang.
Apa yang sebenarnya terjadi padaku?
Jaka, mandinya udah belum? Bopo udah nunggu. Iya Biung, sebentar. Muttaqiina ala rafrafin khudri wa abqarin hisan.
Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Tabarakasmu.
Kamu harus makin rajin menghafal Quran.
Supaya menjadi hafiz Quran.
Karena keutamaan-keutamaan menghafal Quran akan mendapat syafaat dari Gusti Allah.
Pamor yang dimilikinya perlahan mulai terbuka kembali.
Aku harus menutupnya lagi nanti.
Sekarang saatnya kita merampok dan menghancurkan desa Tingkir.
Karena aku ingin buktikan kepada Ki Ageng Tingkir.
Dendam yang sudah lama aku simpan kepadanya.
Sampai jumpa.